Tampaknya biasa saja, namun ternyata sebuah rumah donat bernama House of Donuts.
Yang terletak di Jalan Sunu, Makassar, Sulawesi Selatan ini.
Dimiliki dan dikelola oleh komunitas penyandang disabilitas pendengaran atau tunarungu.
Mencampur adonan bahan, membentuk donat hingga menggorengnya.
Dilakukan oleh belasan karyawan yang semuanya tunarungu.
Berbagai varian menggoda seperti donat klasik serbuk gula halus putih.
Donat topping Oreo, keju, hingga donat stroberi dan kacang ditawarkan di House of Donuts.
Tak hanya rasa donatnya yang lezat, para pelanggan juga menghargai semangat.
Dari para penyandang tunarungu yang bekerja dengan keterbatasan yang mereka miliki.
Jadi untuk membantu mereka ya saya intens belanja di sini saja.
Kalau rasanya gimana, Bu? Biasanya dimakan dengan apa?
Iya, kami suka, anak-anak juga suka.
Rumah donat ini dirintis Ramlah sejak belasan tahun yang lalu.
Uji rasa donat buatan Ramla termasuk dengan mengajak rekannya.
Sesama penyandang disabilitas tunarungu untuk mencicipi.
Hingga akhirnya menemukan resep yang tepat.
Bapak teman-teman tuli kan.
Mencari-cari pekerjaan tidak ada yang menerimanya.
Mau kerja donat, kamu mau kerja.
Saya kemudian berjanji ke mereka, kamu mau kerja, ayo ikut sama saya kerja donat.
Usaha donat Ramlah kini membuktikan bahwa keterbatasan indera yang dimiliki.
Bukanlah penghalang bagi siapa pun.
Asalkan memiliki tekad dan perencanaan yang baik.
Tim Liputan CNN Indonesia.